5 roll kabel optik milik PT Telekomunikasi Indonesia di Bekasi ludes terbakar Minggu siang.
Lokasi terbakarnya kabel yang dekat dengan permukiman membuat warga sekitarnya panik.
Belum diketahui penyebab pasti kebakaran, petugas pun masih melakukan penyelidikan.
Warga Kafling Titian, Kelurahan Kalibaru, Kecamatan Medan Satria, Kota Bekasi panik.
Saat melihat kobaran api yang membesar bersama kepulan asap tebal,
Dari 5 roll kabel optik berukuran besar yang terbakar Minggu siang,
Warga pun sempat mengevakuasi barang-barang dari rumah mereka.
Lantaran khawatir api merambat ke rumah milik warga.
Api yang terus membesar nyaris mengenai bagian belakang rumah warga.
Demi menghindari kebakaran meluas, warga bergotong royong mencoba memadamkan api dengan alat seadanya.
Menurut warga, benda yang terbakar adalah kabel optik milik PT Telekomunikasi Indonesia.
Yang ditaruh di lahan kosong sekitar permukiman warga.
Sedangkan karyawannya tinggal tak jauh dari lokasi kebakaran.
Jadi awalnya anak-anak lagi pada main, lihat ada api, langsung pada teriak-teriak. Kita oh, ternyata.
Api cepet banget gedenya, Bang.
Apaan sih yang kebakar tadi, Bang, itu?
Kabel proyek PLN ya.
PLN apa Telkom tadi? Bukan PLN, Pak, Optik.
Kabel gulungan banyak di situ.
Petugas pemadam kebakaran yang datang ke lokasi kejadian.
Langsung mendinginkan barang yang terbakar.
Sedangkan pihak kepolisian Polsek Medan Satria Bekasi
Memasang garis polisi untuk melakukan penyelidikan.
Kerugian akibat kebakaran ini ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Pasalnya, satu roll kabel optik sepanjang 3 km.
Harganya diperkirakan mencapai 100 juta rupiah lebih.
Eri Kustara, Bekasi.
Ada gejala gangguan prostat?
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.